Terkendala cuaca buruk dan derasnya arus laut, tim selam TNI Angkatan Laut menghentikan upaya penyelaman untuk mencari korban pesawat Sriwijaya Air di perairan Pulau Laki, Kepulauan Seribu pada Minggu sore.
Rencananya penyelaman akan kembali dilakukan besok dengan fokus pencarian black box pesawat.
Video ini direkam oleh salah seorang tim penyelam TNI Angkatan Laut di dasar laut, sekitaran perairan Pulau Laki, Kepulauan Seribu, Minggu sore.
Nampak sejumlah puing pesawat Sriwijaya Air ditemukan di dasar laut dengan kedalaman antara 16 hingga 25 meter.
Sementara itu, setelah sempat melakukan penyelaman sejak Minggu pagi, tim selam TNI Angkatan Laut menghentikan upaya penyelaman untuk mencari korban pesawat Sriwijaya Air di perairan Pulau Laki pada Minggu sore.
Komandan Tim SAR Batalion Intai Amfibi Letu Marinir Sofi Ramadhani mengungkapkan.
Penyelaman dihentikan karena terkendala cuaca buruk dan derasnya arus laut. Untuk kami dari tim selam Taipei, penyelaman kami berhentikan karena tadi kita tahu sendiri cuaca sedang buruk, gelap, kemudian di bawah juga visualnya juga gelap. Akhirnya dengan sudah saya laporkan komandan saya, dari komandan untuk dihentikan dan kemungkinan besok akan kita lanjutkan.